Kualitas udara Jakarta yang buruk bisa memicu munculnya penyakit-penyakit pernafasan, salah satunya pneumonia.
Menurut riset Kementerian Kesehatan yang dirilis tahun lalu, jumlah penderita pneumonia di Jakarta meningkat.
Vita mengantri untuk mengambil obat di Puskesmas Kecamatan Kebonjeruk, Jakarta Barat, Jumat pagi.
Anaknya yang berumur 1 tahun mengalami batuk dan sesak napas.
Menurut dokter, sang anak tertular pneumonia ringan.
Data Puskesmas Kebonjeruk menyebutkan dalam satu hari 5-10 anak berusia di bawah 5 tahun datang berobat dengan gejala pneumonia.

Virus-virus kena udara kotor mungkin ya di Jakarta kan mungkin udaranya banyak-banyak asap-asap kendaraan.
Yang kotor, jadi mungkin kena itu, apalagi di rumah ada yang sakit-sakit panas, batuk pilek.
Juga, jadi anak saya ketularan gitu. Menurut riset.
Kesehatan Dasar Kemenkes atau Riskesdas 2018, pneumonia merupakan salah satu penyakit.
Penyakit yang disebabkan oleh polusi udara. Riskesdas menunjukkan jumlah penderita pneumonia.
Di Jakarta meningkat 2,2% dalam 5 tahun terakhir. Pneumonia adalah infeksi saluran pernapasan yang menyerang paru-paru.
Jika tidak ditangani dengan baik, penyakit ini dapat menyebabkan kematian.
Organisasi Kesehatan Dunia atau WHO menyebut 18% kematian anak pada 2018 disebabkan oleh pneumonia.
Agar penderita pneumonia di ibu kota tidak bertambah banyak,
Dinas Kesehatan DKI Jakarta mengadakan pelatihan mendeteksi dan mencegah pneumonia bagi staf puskesmas.
Angka kita memang meningkat, jadi kita lebih cepat menemukan.
Sehingga data kami bagus, tanda kutip ya.
Dengan ditemukan lebih cepat sehingga cepat diobati.
Nah, untuk yang tadi pneumonia atau radang paru-paru tadi,
Memang kita sudah memberikan pelatihan kepada teman-teman kami di Puskesmas.
Bagaimana men-screening anak-anak dengan.
Kalau ada anak dengan gejala panas tinggi.
Ada nafas cuping hidung, ada tarikan dinding dada karena nafasnya cepat.
Itu kita harus waspada apakah terjadi pneumonia atau tidak.
Untuk mengurangi risiko terkena pneumonia, warga.
Jakarta bisa mendapatkan layanan ini di puskesmas atau RSUD terdekat secara gratis.
Sedikitnya satu kali per tahun.